Dari ruangan konferensi pers ke ruang ganti dan di situ di lorong itu udah mulai banyak orang gendong-gendong orang yang lain dan teriak-teriak untuk minta bantuan.
Di saat saya masuk ke ruang ganti, di situ sudah mulai kaos.
Ada sekitar 20 orang yang lagi dibantu untuk bernafas.
Ada banyak pemain yang lagi bantu dengan towel, dengan handuk.
Ada yang dengan kardus, ada yang kasih air, ada yang lagi reanimasi-reanimasi dengan apa, tepuk-tepuk pipi.
Ada pemain yang lagi bantu, ada pemain juga yang bantu supporter-supporter lain.
Jadi situ sudah mulai kaos dan mulai satu persatu dari 20, sekitar 20, 24 orang yang ada di situ.
Mulai meninggal di situ, hilang nyawa di dalam.
Ganti dan ada berapa kasus, aku lupa sih namanya. Ada berapa kasus yang orang meninggal di dalam tangan atau pelukan pemain kita sendiri.
Memang sangat berat.
Saya tetap waktu itu bercoba coba untuk tegas, untuk tidak terlalu terpukul.
Tapi dengan situasi seperti itu berat sekali.
Kita di situ udah hilang kendali.
Udah pada mulai teriak, udah pada mulai pukulin pintu dengan rasa bersalah.
Yang pertama dengan rasa bersalah, dengan rasa yang tidak mampu membantu lebih.
Karena yang di saat waktu itu yang meninggal di ruang ganti itu adalah anak-anak masih muda.
Saya yakin itu anak-anak yang masih di bawah umur.
Ada kalau nggak salah cewek dua, umur 15-16 tahun.
Jadi sangat berat, sangat berat, sangat.
Ini peristiwa yang sebenarnya nggak harus kita alami.
Tapi ya memang takdir kita waktu itu di situ.
Jadi kita harus terima dengan besar hati.